Sekelompok orang mengatasnamakan Aliansi Masyarakat Sipil untuk Indonesia Hebat atau Amisbat Rabu.
Yang melaporkan sejumlah importir bawang putih ke Komisi Pengawas Persaingan Usaha atau KPPU.
Pelaporan ini akibat adanya dugaan praktek kotor berupa kartel bawang putih yang menyebabkan kenaikan harga hingga Rp80.000.
Dengan membawa sejumlah barang bukti dan salinan hasil penelitian.
Aliansi Masyarakat Sipil untuk Indonesia Hebat atau Alimsbat mendatangi gedung KPU di Jalan Juanda, Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Al-Misbad menilai kekosongan pasokan dan naiknya harga bawang putih bukan disebabkan anomali pasar.
Atau harga yang tinggi di negara asal bawang, yaitu Tiongkok.
Melainkan disebabkan adanya rekayasa pasar dan harga yang dilakukan oleh segelintir importir.
Pelapor menemukan indikasi dugaan praktik monopoli rekayasa persaingan.
Persaingan tidak sehat antara importir bawang putih yang berlindung di balik kebijakan rekomendasi impor pangan hortikultura atau RPIH.
Kami menduga bahwa kasus kejadian kurangnya pasokan dan harga bawang putih pada tahun 2019 ini terindikasi adanya kartel bawang putih jilid 2.
Jilid 2, jilid 1 sudah diputus oleh KPPU dan itu terbukti kartelnya ada.
Dan sekarang adalah jilid 2.
Saya kira itulah yang menjadi dasar Al-Misbat untuk melakukan untuk laporan kepada KPPU untuk diperiksa semua terkait dengan soal dugaan kartel bawang putih jilid 2.